Selain itu, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK Kamis ini juga menggelar diskusi dan dengan pendapat yang diikuti oleh para pemimpin KPK.
Serta sejumlah tokoh masyarakat anti korupsi.
Tokoh masyarakat yang hadir di antaranya mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD.
Mantan Dekan Fakultas Ekonomi UI Firmansyah, dan sosiolog Imam Prasojo.
Para tokoh masyarakat dan pemimpin KPK tiba di gedung lama KPK sekitar pukul 12 siang.
Sejumlah tokoh masyarakat dan aktivis anti korupsi ini akan berdiskusi memberi masukan.
Serta melakukan evaluasi terhadap para pemimpin KPK tentang penanganan dan pemberantasan korupsi.
Ya, saya akan sampaikan suara rakyat itu apa.
Pertama, dukungan yang besar dari rakyat sehingga KPK ini eksis sampai sekarang.
Yang kedua, kritik-kritik tentu saja, misalnya ada perkara yang terlalu lama orang menjadi tersangka gitu belum.
Kalau saya komponen rakyat itu terekspresikan dari opini-opini di media massa dan forum-forum yang luas.
Yang hampir tidak ada yang tidak mendukung KPK.
Jadi KPK ini masih sangat diperlukan dan harus diperkuat.
CSO itu kan teman KPK yang paling potensial juga kan.
Dalam perjalanan kan selalu belain KPK.
Jadi akademisi, teman-teman dari LSM, pegiat anti korupsi.
Ini kita minta masukan supaya.
Apa sih langkah-langkah yang perlu perbaikan untuk KPK?